PT Kereta Commuter Indonesia (KCI) menambah total 28 perjalanan khusus malam tahun baru.
Kereta rel listrik atau KRL nantinya akan beroperasi hingga pukul 3 pagi pada 1 Januari 2000.
Hal ini dilakukan PT KCI untuk melayani peningkatan jumlah penumpang di malam pergantian tahun 2019.
Yang diprediksi naik 2 hingga 5% dari tahun sebelumnya.
PT KCI mencatat jumlah penumpang di malam tahun baru 2017 sebanyak 862 ribu lebih.
Sedangkan di 2018 menjadi lebih dari 1 juta penumpang.
PT KCI juga menyebut telah mengantisipasi perubahan habit penumpang yang biasanya didominasi para pekerja.
Menjadi pengguna jasa musiman yang butuh bantuan petugas.
Mulai dari tanggal
Desember sampai nanti tanggal 5 Januari kami melakukan posko Natal dan Tahun Baru.
Artinya ada penambahan petugas baik dari sisi keamanan ataupun pelayanan.
Karena biasanya kalau sedang libur banyak sekali pengguna jasa itu pengguna jasa musiman.
Sehingga mereka harus didampingi mulai dari gate, kemudian membeli tiket elektronik.
Dan melakukan edukasi-edukasi di dalam melakukan perjalanan menggunakan komuter lain.
PT KCI.
Juga memprediksi kepadatan akan terjadi di sejumlah stasiun seperti Jakarta Kota, Tanah Abang, dan Bogor.
Karena dekat dengan pusat keramaian di malam perayaan Tahun Baru.
Seiring dengan layanan khusus malam tahun baru KRL,
Bus Transjakarta juga menyediakan angkutan malam hari atau Amari di penghujung 2019.
Jika biasanya angkutan malam bus Transjakarta hanya tersedia 55 unit,
Khusus di 31 Desember malam, PT Transjakarta akan menambah
Sebanyak 3 kali lipat atau total 183 unit bus di 11 koridor perjalanan.
Selain itu, bus Trans juga akan melayani pelanggan dengan rute khusus JIExpo Ancol.
Tujuannya untuk memfasilitasi titik keramaian masyarakat di malam tahun baru.
Termasuk layanan terbaru kita, shuttle dari Kemayoran ke Ancol yang free.
Artinya kita siapkan 8 sampai 16 unit dedicated untuk layanan itu.
Artinya memang daerah-daerah itulah yang diprediksi.
Akan mengalami lonjakan kebutuhan perjalanan.
Lonjakan penumpang, sehingga memang kita siapkan shuttle seperti itu.
Rute baru ini dapat dinikmati masyarakat secara gratis.
Mulai 31 Desember 2019 pukul 5 pagi hingga 1 Januari pukul 12 malam.
Putri Demes, Yoga Aris Pratama, Jakarta.